Kenaikan harga Pertamax menurut sebagian kalangan tidak bisa dihindari.
Harga minyak dunia yang melambung tinggi memaksa Pertamina menaikkan harga Pertamax.
Benarkah tidak ada jalan lain kecuali menaikkan harga BBM jenis RON 92 tersebut?
Dan bagaimana dampak kenaikan ini ke masyarakat?
Kami akan mengulasnya bersama Edi Suparno, Wakil Ketua Komisi 7 DPR.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Mbak Eva. Malam, Pak Edi.
Saya ke Pak Edi dulu. Pak Edi, ini bagaimana dasar perhitungan kenaikan Pertamax?
Menjadi Rp12.500 sampai Rp13.000 per liter.
Apakah kemudian ini sudah sesuai dengan harga keekonomian dan juga tentunya kondisi keuangan Pertamina?
Ya, pertama mungkin perlu saya sampaikan bahwa kenaikan dari M jenis Pertamax ini.
Merupakan sebuah niscayaan.
Karena memang satu, BBM Pertamax ini adalah BBM yang non subsidi, non penugasan.
Yang konsumennya adalah masyarakat mampu, masyarakat menengah ke atas.
Mereka-mereka yang memang memiliki kemampuan untuk membayar.
Dan mereka bukan merupakan bagian dari masyarakat yang memang layak atau patut disubsidi.
Itu pertama. Kedua, kita melihat bahwa saat ini harga Pertamax yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Itu masih di bawah keekonomian.
Keekonomiannya kurang lebih kalau saya tidak salah itu sekitar Rp14.530 untuk Pertamax.
Dijual sekarang di harga Rp2.500 sampai dengan mungkin 13.000.
Jadi masih di bawah keekonomian.
Hal itu berarti apa?
Bahwa kenaikan harga ini akan mengurangi dampak kerugian bagi Pertamina.
Tetapi tidak akan menutup ongkos.
Jadi dampak kerugian Pertamina akan dikurangi.
Namun demikian ya kita harus melihat bahwa potensi ke depannya itu ya harus kita antisipasi.
Jangan sampai nanti harga minyak ini melonjak lagi lebih tinggi.
Kita tidak tahu kondisi geopolitik antara Rusia mungkin dengan negara-negara lain ini bertambah runcing, bertambah tajam.
Bisa saja nanti harga minyak melonjak lebih mahal lagi.
Tentu harga keekonomian ini akan jauh.
Melambung kembali di atas harga produksi Pertamina.
Oleh karena itu hari ini kita melihat Pertamina bisa dikurangi.
Harga yang sudah disesuaikan.
Tetapi ya kita harus antisipasi ke depannya apakah nanti akan ada lonjakan harga lagi.
Yang kemudian berdampak negatif terhadap tidak hanya terhadap BBM jenis RON 95.
Tetapi juga jenis BBM yang lain.
Karena kita masih merupakan net importer.
Memang itu akan memukul kita lebih lanjut dan lebih berat lagi.
Sebelum kita ke bicara soal BBM jenis lain begitu ya.
Artinya ini harga sudah naik Rp3.500 per liter.
Tapi Pertamina masih rugi juga begitu ya Pak Edi?
Ya, memang masih rugi karena memang tadi seperti yang saya sampaikan, keekonomiannya itu sekitar Rp14.530.
Jadi otomatis terlihat kan ada selisih yang cukup signifikan.
Ya, jadi meskipun ada pengurangan kerugian, tetapi kerugian Pertamina tidak akan berkurang terlalu banyak juga.
Karena pemanfaatan BBM jenis Pertamax tidak sebesar misalnya Pertalite.
Seberapa signifikan sebetulnya Pak Edi?
Kalau dari hitung-hitungan.
Kalau dari hitung-hitungan ya saya kira ini ya, saya kira hitung-hitungannya ya cukup lumayan bagi Pertamina.
Karena bagi Pertamina hari ini setiap sen yang bisa dihemat itu merupakan penghematan yang sangat diperlukan Pertamina.
Oke, sekarang saya ke Mas Bima.
Mas Bima, Anda melihatnya bagaimana?
Apakah memang harga Pertamax tadi memang sudah sewajarnya naik karena memang harga minyak dunia?
Sudah tidak.
Sudah terus melambung tinggi begitu.
Atau Anda punya perspektif lain?
Apakah memang masih bisa sebetulnya kenaikan ini dihindari?
Karena kan ini sudah naik, tapi toh Pertamina juga masih harus menanggung kerugian begitu.
Iya, jadi logiknya ketika harga minyak mentah sedang naik,
Kita berdiskusinya soal untung ruginya Pertamina.
Sehingga perlu dilakukan penyesuaian.
Tapi pada 2020 seperti grafik sampaikan.
Bahwa 2020 ketika harga minyak mentahnya turun,
Bahkan secara patokan global itu pernah di bawah 10 dolar per barel.
Kita nggak bicara soal harga keekonomian.
Artinya tidak dilakukan penyesuaian harga BBM jenis non subsidi.
Jadi ketika naik langsung kemudian dinaikkan.
Tapi ketika harga minyak dunia turun, Pertamina tidak buru-buru menurunkan harga Pertamax.
Bahkan tahun 2020 itu keuntungan dari konsolidasi Pertamina 15,3.
Karena Pertamina menikmati masyarakat yang ya udah pasrah gitu ya.
Kita menyumbang dana sebenarnya ke Pertamina secara berjamaah.
Dengan cara apa? Harga Pertamaxnya tidak diturunkan.
Nah sekarang kalau dibalik.
Seharusnya Pertamina punya fungsi juga sebagai stimulus ekonomi.
Maka ada opsi untuk tidak.
Tidak menaikkan harga.
Karena momentumnya luar biasa nih.
Ada PPN, kemudian BBM.
Sebelumnya juga ada banyak kebutuhan pokok yang naik.
Kalau dikatakan, oh ini Pertamax memang konsumsinya kelas menengah dan atas.
Tapi yang kita bicarakan kelas menengah itu banyak jenisnya.
Ada 115 juta orang yang disebut sebagai kelas menengah rentan.
Yang tadinya pakai Pertamax, dia opsinya tinggal dua.
Yang pertama nggak jalan-jalan, mudik di cancel misalnya.
Atau yang kedua dia geser migrasi ke Pertalite.
Nah, ini kan menimbulkan permasalahan baru yang ujung-ujungnya adalah.
Dana dari APBN masuk ke alokasi subsidi untuk Pertalite.
Ini kenapa nggak masuk aja ke kompensasi dana ke Pertamina?
Argumentasi berikutnya adalah.
Bisa nggak opsi tidak menaikkan Pertamax untuk saat ini?
Salah satunya adalah.
Pemerintah sedang menikmati windfall.
Atau durian runtuh dari kenaikan harga komoditas.
Ekspor batu bara, ekspor sawit.
Produk tambang dan perkebunan lainnya di pasar internasional sedang bagus.
Sehingga dana itu kan harusnya bisa disubsidi silangkan.
Kepada beberapa jenis kebutuhan masyarakat.
Termasuk juga BBM ini untuk dijaga stabilitas.
Nah, itu yang harusnya dilakukan gitu ya. Jadi.
Ini kita belum selesai, pandeminya belum selesai.
Dan kenaikan harga kalau tidak disertai dengan pemulihan pendapatan.
Maka yang terjadi adalah stagflasi.
Alias ini bisa memicu.
Terjadinya resesi ekonomi berikutnya.
Nah, ini kan yang banyak yang harusnya jadi pertimbangan ya.
Karena 1 April begitu berat terasa gitu.
Jadi ada PPN juga yang kemudian dinaikkan.
Meskipun sembako tidak masuk dalam kategori kena PPN.
Tapi intinya masyarakat ini selama bulan April.
Mei ini tekanannya berat.
Meskipun sudah dibantu dengan THR.
Tapi bagi sebagian masyarakat yang ada di kelas menengah rentan.
Mereka sangat terasa sekali dengan kebijakan penyesuaian harga BBM.
Oke, Anda melihatnya jadi tidak betul sebetulnya kalau ini kemudian tidak.
Kenaikan harga Pertamax ini tidak memberatkan masyarakat.
Karena memang selain kemudian Pertamax naik,
Ada harga-harga lain yang naik.
Nah, kalau tadi Mas Bima mengatakan.
Di saat Pertamina untung, masyarakat untung.
Tidak untung, tapi di saat Pertamina rugi.
Masyarakat harus ikut merasakan kerugiannya.
Pak Edi, apakah Pertamina sejauh ini sudah melakukan efisiensi kemudian?
Dari disparitas harga minyak dunia yang sempat menyentuh level.
Bahkan sempat 20-an dolar per barrel sebetulnya, Pak Edi.
Ya, kalau kita balik juga analoginya.
Bahwa ketika harga minyak mentah itu menyentuh harga sangat rendah.
Bahkan sempat di area negatif ya.
Itu apa namanya harga Pertalite.
Harga premium tidak bergerak.
Ketika kemudian harga minyak itu melonjak tinggi.
Ya, premium, Pertalite juga tidak naik.
Pada Pertalite itu.
Dari total konsumsi BBM nasional ya.
Jadi menurut saya relatif juga tidak ada kenaikan.
Dan kembali lagi, ini adalah.
Apa namanya, diskursus antara kami dengan Pertamina.
Dengan Dirjen Migas dan dengan BPH Migas.
Ketika membahas masalah krisis BBM.
Termasuk juga rencana kenaikan harga untuk Pertamax.
Bahkan kami dalam kesempatan ini ya kami merasa bahwa.
Kita perlu mendukung upaya itu karena memang tidak layak bahwa.
Apa namanya, kalangan mampu itu mendapatkan subsidi.
Ya, jadi karena kami merasa bahwa.
Kondisi sekarang ini sudah cukup kritikal.
Apalagi yang perlu ditekankan dalam hal ini.
Adalah sejauh mana Pertamina bukan sekarang sebagai perusahaan atau BUMN.
Yang mencari keuntungan, tetapi sekarang lebih kepada.
Mempersiapkan diri untuk selalu ada ketersediaan BBM.
Jadi ketersediaan dan keterjangkauan.
Jadi menurut saya ini kata kuncinya ya, karena kita tidak mau berada dalam posisi.
Di mana Pertamina suatu ketika nanti akan mengalami kesulitan.
Ada kendala keuangan, kendala likuiditas.
Kemudian berakibat pada rentannya distribusi dari BBM secara nasional.
Baik itu dari segi jangkauan distribusinya maupun volumenya.
Dan kita juga harus menyadari bahwa dalam kondisi saat ini.
Pertamina ini juga lumayan. Saya mohon maaf.
Saya bukan juru bicara Pertamina.
Saya tidak bicara atas nama Pertamina, tetapi ini adalah sebuah.
Tapi Pak Edi tahu perspektif Pertamina begitu ya?
Diskusi dari Komisi 7 dengan Pertamina Dirjen Migas.
Dan dengan BPH Migas beberapa hari yang lalu.
Ya, di mana kita menegaskan bahwa Pertamina ini sesungguhnya juga menahan beban yang cukup besar.
Dengan adanya kompensasi yang belum dibayarkan oleh pemerintah.
Jadi menurut saya ini adalah kondisi yang memang agak kritikal.
Dan kondisi yang sesungguhnya agak luar biasa karena kita tidak pernah memprediksi.
Bahwa harga minyak akan begitu melonjak tinggi akibat kondisi geopolitik.
Yang sekarang terjadi di Rusia dan Ukraina.
Tetapi memang kita sudah memperkirakan beberapa bulan sebelum pecahnya perang.
Di antara kedua negara itu bahwa tren harga minyak itu akan menguat.
Dan akan menguat. Ini kita menghadapi sebuah super cycle.
Yang mana super cycle-nya bertahan cukup lama.
Jadi sesungguhnya pembahasan untuk antisipasi.
Kenaikan BBM ini sudah terjadi cukup lama.
Oke, baik. Artinya ini memang sebuah keniscayaan seperti yang tadi Pak Edi.
Sampaikan di awal, tidak ada cara lain selain kemudian harus menaikkan harga Pertamax.
Toh ini juga buat masyarakat yang sebetulnya tidak layak mendapatkan subsidi begitu ya, Pak Edi.
Mas Bima, Anda melihatnya bagaimana?
Ini sebetulnya untuk mencegah dampak yang kemudian nanti akan. ya, kalau bicara soal
Dan mengikuti pada mekanisme pasar, ya harusnya ketika harga minyak dunia turun.
Langsung diturunkan juga kan gitu kira-kira.
Jadi artinya memang kalau kita percaya pada.
BBM yang.
Non subsidi itu memang harus dilakukan.
Pada tahun 2020. Tapi kan.
Ternyata tidak dilakukan dan Pertamina.
Membukukan laba yang sangat besar.
Jadi kalau dikaitkan dengan sekarang.
Mampu nggak Pertamina bertahan?
Laba 2020 itu dipakai untuk apa?
Saja. Yang 15,3 triliun.
Itu dipakai untuk apa?
Saja. Yang kedua, kalau ada.
Tekanan likuiditas pada.
Pertamina, maka pemerintah.
Harusnya bisa melakukan berbagai.
Kompensasi piutang kalau masih.
Ada piutang ya segera dibayar.
Karena hitung-hitungannya pemerintah ini.
Menikmati sampai 100 triliun. Kalau
Harga minyak mentah terus di atas 100.
Per barel, maka sampai akhir.
Tahun 2022, pemerintah.
Itu menikmati 100 triliun.
Dari ekstra pendapatan.
Pajak dan PNBP.
Itu menguntungkan sekali dari.
Sisi fiskal pemerintah.
Nah, ini kan harusnya dana dari
Pemerintah tadi, yang jadi masalah.
Begini loh, yang menjadi masalah ketika ada.
Banyak sekali dana masuk ke kantong.
Pemerintah. Fokus pemerintah itu.
Terlihat sekali bukan pada.
Baik kita bicara BBM.
Baru kita bicara harga lainnya.
LPG termasuk kemudian juga.
Pangan. Fokusnya ini sekarang.
Bergeser jauh sekali untuk hal-hal yang
Nggak urgent gitu loh. Itu yang membuat.
Masyarakat melihat ini dananya.
Ada, tetapi kok digunakannya.
Untuk proyek IKN.
Digunakannya untuk hal-hal yang.
Ini fokusnya ke stabilitas harga.
Dulu. Jadi ini.
Yang membuat akhirnya melihat.
Sebenarnya ini ingin menyelamatkan.
Pertamina atau menyelamatkan
Publik masyarakat. Nah, ini yang menjadi
Pertanyaan. Jadi ada.
Siapa itu Pak Edi yang ingin diselamatkan?
Pertamax adalah BBM.
Non subsidi tapi nggak konsisten juga.
Ketika minyak turun juga nggak diturunkan.
Soalnya kalau bicara soal.
Premium beda lagi karena dia masuk.
Dalam BBM yang subsidi urusannya.
Belanja yang terpisah.
Oke, Pak Edi, siapa kemudian yang
Ingin diselamatkan sebetulnya. Kalau DPR.
Ya, saya nggak berani.
Spekulasi atau.
Asumsi ada yang perlu diselamatkan atau tidak.
Tetapi intinya begini.
Apa namanya? Salah.
Struktural kita ini sudah.
Merupakan negara yang memiliki.
Energi yang defisit. Ya. Jadi.
Kita selalu kebutuhannya.
Selalu diimpor ya, dan ini.
Merupakan hal yang secara struktural.
Itu perlu diperbaiki. Nah.
Kalau memang ada surplus.
Yang kita dapat di windfall surplus.
Yang kita dapati dari
Kenaikan harga komoditas yang secara global.
Itu sudah kita nikmati cukup besar.
Ada kenaikan PNBP dari.
Ya, menurut hemat kami sesungguhnya.
Pemerintah yang bisa dialokasikan.
Untuk membayar kompensasi.
Pertamina, paling tidak sebagian saja.
Dibayarkan. Dan kedua,
Sampaikan juga kepada pemerintah.
Agar pemerintah membuat.
Tidak sekarang yang.
Terjadi adalah cadangan migas itu adalah.
Cadang migas Pertamina 21 hari.
Idealnya cadangan migas.
Nasional itu sekitar 60 hari.
Nah, kalau memang ada surplus dana.
Yang sekarang dimiliki oleh Pertamina.
Sebaiknya segera dipikirkan supaya kita.
Bisa mencegah adanya permasalahan.
Di pembelian BBM jenis.
Tertentu, nah itu bisa di cover dengan.
Adanya cadangan itu. Jadi saya kira.
Ini ada berbagai permasalahan.
Struktural yang memang harus kita perbaiki.
Segera, karena kita merasa sekarang dalam.
Kondisi yang serba tidak pasti.
Kondisi yang sekarang serba sulit.
Nah, ini ada hal-hal yang memang.
Perlu segera kita tangani.
Ketika kondisinya sudah.
Menjadi normal kembali.
Baik, itu yang kemudian nanti akan kita.
Diskusikan di segmen selanjutnya karena memang.
Setelah Pertamax naik.
Ada perkiraan akan terjadi perubahan perilaku.
Konsumen beralih dari Pertamax.
Kemudian ke Pertalite.
Bagaimana menjaga agar.
Tetap ada bagi masyarakat.
Kita akan bahas sesaat lagi CNN Indonesia.
Newscast segera kembali.
Ya, sebelum melanjutkan dialog, saya akan
Membacakan pernyataan.
Dari Menteri Koordinator Maritim dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan menanggapi.
Kenaikan harga BBM hari ini.
Nah, ini dia pernyataannya.
Overall secara keseluruhan yang akan terjadi nanti.
Pertamax, Pertalite naik.
Premium belum ya, semua akan naik.
Nggak akan, nggak ada yang naik itu.
Saya minta tanggapan dari Pak Edi.
Pak Edi, ini masyarakat.
Yang menggunakan Pertamax.
kemudian menggunakan pertamaks
kemudian menggunakan pertamaks
Mau tidak mau nanti akan beralih begitu ya.
kalau memang sudah tidak punya pilihan
Untuk beralih ke Pertalite.
Tapi kemudian pemerintah mengisyaratkan.
Pertalite, harga Pertalite juga akan naik.
Nah, ini tanggapan DPR bagaimana?
Ya, saya kira kalaupun itu ada rencana.
Untuk kenaikan Pertalite.
Antara Kementerian SDM.
Dengan kami di Komisi 7.
DPR RI selaku mitranya.
Karena bagaimanapun juga kita tahu bahwa Pertalite.
Itu 50.
premium, yaitu BBM.
Yang sekarang masih disubsidi.
Nah, oleh karena itu saya kira ada.
Rencana kenaikan Pertalite itu perlu.
Pembahasan dan perlu evaluasi.
Kajian yang lebih serius lagi.
Karena dampaknya itu adalah.
Apa namanya, terhadap.
Ditambah lagi juga dampaknya terhadap masyarakat.
Karena memang masyarakat yang.
Berhak menerima subsidi.
Ada mereka yang memang.
Ekonomi yang masih lemah.
Ya, itu saya kira perlu mendapatkan perhatian.
Sebelum ada kenaikan.
Yang kedua, apa yang tadi disampaikan.
Bahwa ada kemungkinan.
Pertamax ke Pertalite.
Tensi itu selalu ada.
Meskipun harus juga difahami bahwa.
Pertamax, ya tentu akan.
Mengalami penurunan kinerja.
Kalau kemudian diganti dengan.
Bahkan ada kendaraan tertentu ya.
Dianjurkan tidak menggunakan Pertalite sama sekali.
Karena memang tidak sesuai.
Dengan kapasitas mesinnya.
Nah, oleh karena itu.
Tidak serta-merta juga kami melihat.
Masyarakat akan beralih.
Dan tentu kami juga perlu memberikan.
Kesadaran bagi masyarakat yang mampu.
Ya, masa mobilnya bagus,
Mungkin di rumah ada mobil dua atau tiga.
Berpakaian rapi, keren.
Sepatunya mengkilap, tapi.
Mobilnya masih isi Pertalite.
Mestinya kan malu kalau begitu.
Jadi sebetulnya DPR juga.
Masyarakat yang saat ini memang sudah
Mungkin ada baiknya tidak perlu beralih.
Ke Pertalite begitu ya, karena kita juga lihat.
Misalnya kalau kemudian bicara.
Stok Pertalite. Sejauh ini.
Sampai bulan Februari saja.
Jadi kan memang.
Ada kekhawatiran sampai.
Akhir tahun nanti kalau memang.
Kemudian asumsinya penggunaannya sama.
Ini akan kemudian jadi.
Over kuota begitu ya?
Apakah Anda melihatnya bagaimana, Mas Bima?
Pertama ya, kalau kita bicara
Soal BBM Pertalite.
Yang dimasukkan ke dalam BBM yang.
Subsidi itu sejak Januari.
Sudah bengkak tuh subsidi energinya.
Dibandingkan dengan Januari 2020.
Jadi udah pasti.
Yang kedua, mau Pertamax.
Naik atau tidak, yang jelas.
Adalah mobilitas sudah.
Mudik sudah mulai diperbolehkan ya.
Dengan aturan ya. Tapi mudik boleh.
Konsumsi dari Pertalite.
Akan jauh lebih tinggi.
Ada memang orang-orang kaya yang memang pakai.
Pertamax, tapi sebelumnya juga banyak kelas.
Menengah tanggung yang menggunakan Pertamax.
Tentunya yang sepeda motor misalnya.
Akan geser untuk pakai Pertalite.
Karena selisih disparitas harganya.
Pertalite dengan Pertamax jauh sekali.
Jadi ada yang
Berpikir nanti hitung hitungannya begini.
Pak Edi. Oke deh, saya akan.
Mungkin akan lebih sering diservis.
Masih lebih untung.
Daripada full menggunakan Pertamax.
Karena bisa hampir dapat 2 liternya.
Pertalite kan begitu. Jadi itu mungkin.
Yang harus diperhatikan juga oleh.
Pemerintah dan jangan sampai.
Terulang lagi premium.
Ingin dialihkan atau migrasi.
Kepada harga yang lebih mahal, tiba-tiba.
Terjadi kelangkaan. Nah, ini kan.
CNN juga sudah memberitakan di beberapa.
Titik sudah mulai orang.
Jadi ini mohon jadi perhatian.
Pemerintah khususnya di daerah luar Jawa.
Ini tadi dapat kabar dari
Kalimantan Timur juga.
Agak sulit, bukan hanya solar.
Tapi juga Pertalite. Nah, ini mungkin.
Harus jadi perhatian.
Subsidinya energi itu dari 100.
Butuh dukungan DPR juga.
Apa perlu APBN perubahan?
Harus cepat dirubah nih karena asumsi.
Makronya berubah semuanya, butuh.
Subsidi energi yang lebih besar tentunya.
Dan juga butuh jaring pengaman.
Sosial yang mungkin juga penting.
Karena bagaimanapun juga.
Kenaikan harga secara simultan.
Di bawah garis kemiskinan.
Yang kemarin terlente-lente pakai.
Mungkin baju bagus gitu ya.
Cuman karena bukan hanya Pertamax yang naik.
Tapi juga PPN dan kebutuhan pokok.
Dia akan turun kelas jadi orang.
Miskin baru tanpa sadar. Ini mungkin.
Harus segera direspon oleh.
Pemerintah ya. Oke.
Nah, DPR menanggapinya bagaimana? Ada dua hal.
Begitu. Yang satu soal bagaimana.
Jaminan Pertamina misalnya.
Terhadap DPR soal.
Ketersediaan stok Pertalite.
Setelah kemudian harga Pertamax ini.
Kemungkinan untuk tadi Mas Bima katakan.
Ada APBN perubahan begitu?
Ya, pertama kami juga sudah meminta Pertamina.
Untuk menyediakan stok untuk Pertalite.
Dari adanya kekurangan stok.
Dari solar yang kita alami.
Beberapa minggu ini. Jadi kami.
Meminta Pertamina jangan sampai lengah.
Lain selalu ada.
Ketersediaan khususnya di bulan Ramadan.
Dan menjelang akhir.
Ramadan nanti di.
Penghujung Ramadan diperkirakan sekitar 80 juta.
Kembali ke kampung masing-masing.
Nah, itu jangan sampai nanti ada.
Tidak ada. Dan ini adalah.
Yang diberikan yang akan dibebankan.
Pertamina, kepada BPH Migas.
Agar hal itu tidak terjadi.
Kelangkaannya. Kedua, mengenai.
APBN perubahan, saya kira.
Pemerintah tidak perlu.
Persetujuan DPR untuk APBN perubahan.
Tahun ini ya bisa dilakukan.
Kapan saja dan itu bisa disesuaikan.
Tetapi dalam beberapa
3 bulan akan datang kita sudah mulai akan melakukan.
RAPBN 2023. Nah, di situ.
Pemerintah sudah harus.
Dengan DPR, dan kalau memang setelah.
Itu setelah diketok menjadi APBN 2024.
Ada perubahan lagi.
Nah, itu akan membutuhkan tujuan.
Dari DPR. Tapi untuk tahun 2020.
Ini kapan saja ada.
Peningkatan penambahan subsidi.
Perlu ada perubahan, saya kira pemerintah dapat.
Undang-undang yang telah.
Disepakati Perpu 1 yang.
Jangka waktu 3 tahun dengan tahun ini.
Untuk bisa melakukan perubahan sesuai.
Dengan apa yang dianggap perlu.
Oke, apa saja kemudian poin-poin utama?
Nanti yang akan dibahas dalam APBN.
Perubahan kalau begitu, Pak Edi.
Yang jelas sekarang kan.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Mbak Eva juga menyampaikan di awal bahwa.
Sekarang ini asumsi makro.
Ini sudah jadi tidak relevan lagi.
Dan kondisi yang sekarang sudah.
Kita lihat sehari-hari ya.
Sekarang ICP-nya sudah 114.
Terus kemudian kita bicara juga.
Itu untuk migas.
Misalnya untuk energi, untuk listrik, ya.
Nah, itu juga sudah tidak relevan lagi.
Karena subsidinya melonjak.
Diawali dengan subsidi dari.
Di antaranya. Jadi saya kira ini adalah.
Realistis perlu disesuaikan karena.
Subsidinya pasti akan.
Membengkak. Kalau kemudian nanti
Akan ada kenaikan subsidi misalnya begitu.
Range-nya itu berapa?
Kira-kira Pak Edi?
Saya tidak bisa memperkirakan.
Secara ini ya, secara.
Belum menghitung secara akurat.
Tetapi ya kita bisa lihat saja.
Antara harga keekonomian.
Pertamina dengan harga apa harga.
Perekonomian dan harga jual.
Yang sekarang ini terhadap produk-produk BBM.
Yang ada. Dan selisih itu ya dikalikan.
Situ bisa kita mendapatkan gambaran.
Berapa kebutuhan tambahan subsidi.
Kalau kemudian kita kembali begitu ya.
Ke soal kenaikan.
Harga Pertamax ini. Saya sekarang ke
Mas Bima. Mas Bima melihatnya.
Kemudian dampak kenaikan.
Harga Pertamax ini dan bagaimana
Dampak dari kenaikan harga ini?
Kan perilaku konsumen pasti akan.
Yang mau kredit kendaraan bermotor juga.
Berpikir ulang. Yang tadinya
Mau pamer ke keluarga pada saat.
Mudik Lebaran, akhirnya ya udahlah sewa.
Mobil aja rame-rame kan. Tadinya mau beli mobil.
Baru. Jadi sampai berpengaruh sejauh.
Itu dan itu.
Baru yang kelas menengah kita bicara.
Dan tentunya ini bukan.
Selesai dengan BBM Pertamax.
Tapi Pak LBP kan juga punya sinyal.
LPG, kemudian juga.
Akan ada penyesuaian-penyesuaian dari.
Harga energi yang diatur oleh pemerintah.
Dalam beberapa bulan ke depan.
Entah setelah Lebaran, kapannya belum tahu.
Tapi yang jelas sinyal itu.
Akhirnya juga membuat.
Yang nggak berkaitan dengan BBM.
Itu sekarang sudah ancang-ancang.
Mereka sudah ancang-ancang pertama.
Apakah ini akan berpengaruh?
Terhadap omset. Nah, ini kan artinya.
Perlu diberi insentif nih.
Pengusaha yang sudah berpikir ini akan berpengaruh.
Kepada omset penjualan turun, apakah dia
Bisnis baju, apakah dia kemudian.
Nah, ini harus dipikirkan aksesnya kepada.
Tenaga kerja nantinya. Karena yang
Paling dampak langsung adalah.
Kalau perusahaan sudah ancang-ancang melakukan.
Banyaknya tekanan harga.
Maka mereka bisa langsung melakukan.
Efisiensi karyawan. Jadi eksesnya.
Sampai ke kuburan, kemudian.
Ini yang harusnya disiapkan lah tadi.
Sekarang yang perlu adalah.
Entah dia melalui APBN perubahan.
Di DPR atau kemudian menggunakan.
Perpu itu ya sebenarnya.
Untuk langsung melakukan relokasi.
Tanpa harus persetujuan DPR.
Apa pun caranya, mekanismenya.
Yang jelas adalah bagaimana.
Prioritas sekarang bansos.
Prioritas sekarang adalah dana kompensasi.
Kenaikan ini tidak bertubi-tubi terjadi.
Di banyak jenis produk.
Khususnya stabilitas pangan, kemudian.
Ini kita belum bicara soal yang tarif dasar listrik.
Karena harga batu.
Baranya juga bagaimanapun naik ya.
Meskipun ada DMO, kita belum.
Kita juga belum bicara. Artinya.
Kita harus mendorong pemerintah.
Bahkan menekan pemerintah.
Untuk prioritaskan dulu stabilitas.
Ini kalau ingin pemulihan.
Ekonominya berjalan solid.
Kalau enggak, kita selesai dari pandemi.
Tapi ternyata kita masuk dalam fase.
Tekanan ekonomi yang.
Jauh lebih serius bahkan daripada.
COVID-19. Nah, itu yang semoga.
Bayangan itu tidak terjadi kalau.
Langkah antisipasi pemerintah juga.
Dilakukan lebih cepat.
Dan lebih efektif ya.
Yang jelas jangan ada dana.
Harusnya masuknya ke Pertamina.
Untuk menjaga harga BBM.
Tapi digunakan untuk keperluan lainnya.
Nggak relevan. Oke, baik. Baik.
Baik, yang utama adalah.
Pulihkan stabilitas begitu ya.
Terakhir dari Pak Edi.
Anda sepakat dengan apa yang
Kemudian disampaikan Mas Bima tadi?
Sepakat ya bahwa pemulihan dan
Dan stabilitas dari pemulihan.
Oleh karena itu.
Penunjang itu harus dipersiapkan.
Secara matang. Dari aspek.
Ketersediaan energi saya kira.
Pertamina sudah mengerjakan apa yang.
Yang perlu dilaksanakan di
Di lapangan dari aspek ketersediaan.
Dan kedua keterjangkauan.
Ya, tetapi memang kita permasalahannya.
Tidak hanya energi saja, ya kita juga.
Bicara masalah apa namanya.
Kita bicara masalah kendala.
Dengan baik melalui logistik yang sekarang.
Masih tersendat-sendat. Jadi banyak sekali.
Aspek itu. Tetapi saya bicara.
Kompetensi saya di Komisi 7.
Kewenangan dan memiliki tanggung jawab.
Terutama untuk menyelesaikan.
Permasalahan energi, baik itu.
Dan seluruh aspek.
Yang menunjang kegiatan itu termasuk.
Batu bara yang menunjang kegiatan listrik.
Termasuk transisi energi.
Itu penting sekali menurut saya transisi energi.
Menjadi kunci supaya ketergantungan kita.
Terhadap migas, LPG.
Dan lain-lain itu bisa berkurang ke depannya.
Jadi transisi energi ke energi baru terbarukan.
Saya kira merupakan salah satu kunci.
Untuk kita mempercepatnya.
Di dalam krisis saat ini. Oke, baik.
Seluruh kebijakan yang kemudian diambil oleh pemerintah.
Tentunya kita harapkan memberikan dampak yang positif.
Bagi masyarakat atau kalaupun memang ada.
Dampak negatif tentunya kita harapkan.
Bisa ditekan serendah mungkin.
Pak Edi dan juga Mas Bima, terima kasih.
Atas diskusinya pada malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Menyalurkan bantuan langsung tunai untuk keluarga.
Penerima bantuan pangan non-tunai dan pedagang kaki lima.
Di tengah melonjaknya harga minyak goreng.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.